Satu hari jelang Hari Raya Idul Adha, Masjid Istiqlal di Jakarta Pusat sudah mulai kedatangan hewan kurban.
Tak ketinggalan sapi kurban Presiden Joko Widodo dan Wakil Presiden Jusuf Kalla pun yang sudah diserah terimakan kepada pengurus Masjid Istiqlal.
Sapi kurban milik Presiden Joko Widodo merupakan sapi lokal yang berumur 8 tahun dengan bobot 1,5 ton.
Tidak hanya sapi presiden dan juga wakil presiden saja, sejak pukul 11 siang tadi sudah ada 18 ekor sapi dan 8 ekor sapi yang sudah diterima oleh Masjid Istiqlal.
Abu mengatakan bahwa Masjid Istiqlal masih menerima hewan kurban hingga hari raya, namun ada yang berbeda pada tahun ini.
Pada tahun-tahun sebelumnya, hewan-hewan kurban tersebut akan dipotong setelah waktu Isya dan dagingnya didistribusikan hingga tengah malam.
Tahun ini, waktu pemotongan akan dilakukan lebih awal, yaitu pada waktu sholat asar agar daging bisa didistribusikan mulai pukul 9 malam.
Baru saja menerima, serah terima dokumen hewan kurban Bapak RI 1 Presiden dan Bapak Wakil Presiden.
Alhamdulillah sudah dilaksanakan. Kemudian hewan kurbannya juga sudah datang.
Kami tempatkan di kandang khusus.
Yang ada di sekitar Menara Masjid Istiqlal.
Baik, untuk tahun ini hewan kurban dari Bapak Presiden lumayan berat ya.
Sekitar, bukan sekitar, 1.500 kg atau 1,5 ton.
Usia sapinya itu sapi 8 tahun, kemudian sapi lokal.
Untuk mengetahui bagaimana persiapan Masjid Istiqlal menyambut Hari Raya Idul Adha besok, kita akan tanyakan langsung ke Fitria Sungkar yang berada di Masjid Istiqlal saat
Fitri, secara umum Anda lihat pada hari ini seperti apa kesiapan Istiqlal untuk menyambut Hari Raya Idul Adha besok, Fitri?
Untuk persiapan sholat Idul Adha sendiri, Reinhardt, memang tadi saya sempat sudah melihat ke dalam.
Lokasi tempat utama, ruang utama sholat untuk besok memang tidak ada yang berbeda.
Hanya saja memang sudah ada pembatas begitu di mana nantinya para pejabat.
Ataupun Wakil Presiden Jusuf Kalla memang direncanakan untuk melakukan sholat Idul Adha esok hari di Masjid Istiqlal.
Namun selain itu memang tidak ada persiapan lebih yang kalau misalnya secara kasat mata.
Walaupun memang secara pengamanan sendiri saya sudah melihat tadi ada sejumlah tenda memang biasanya di mana Paspampres.
Akan menaruh alat-alat yang harus dilewati oleh warga jika ingin memasuki wilayah Masjid Istiqlal.
Jika memang ada presiden ataupun wakil presiden begitu.
Sedangkan untuk pemotongan hewan sendiri, Reinhardt, saat ini saya berada di depan rumah potong hewan Masjid Istiqlal.
Yang memang sejak pukul 11 siang tadi tercatat sudah ada 18 ekor sapi dan 8 ekor kambing.
Yang sudah diserahkan kepada panitia Masjid Istiqlal untuk dikurbankan esok hari.
Fitri, bagaimana kemudian dengan sapi dari Presiden Joko Widodo?
Ini yang informasinya juga sudah berada.
Di Istiqlal saat ini.
Dan untuk besok, apakah sudah ada informasi, Fitri, bagaimana data para penerima hewan kurban?
Dan seperti apa nanti mekanisme untuk para masyarakat bisa mendapatkan hewan kurban dari Istiqlal sendiri?
Untuk hewan kurban dari Presiden Joko Widodo dan Wakil Presiden Jusuf Kalla memang tadi sudah diserah terimakan.
Langsung dari pihak Istana Kepresidenan ke panitia atau khususnya ke humas.
Dari Masjid Istiqlal sendiri, Abu Hurairah, memang tadi diserah terimanya sekitar pukul 10.30.
Untuk bobot dari sapi ataupun hewan kurban dari Presiden Joko Widodo sendiri ini mencapai 1,5 ton.
Reinhardt, cukup besar dan juga tidak kalah besar bobot dari hewan kurban ataupun sapi kurban dari Wakil Presiden Yusuf Kalla begitu.
Mengenai distribusi daging sendiri, jika kita melihat tahun lalu ataupun beberapa tahun sebelumnya.
Memang mekanisme pembagian daging sudah tidak lagi bagi mereka ataupun warga-warga yang tinggal di daerah Masjid Istiqlal itu datang ke Masjid Istiqlal.
Melainkan memang panitia nantinya akan mendistribusikan secara langsung.
Jika tahun lalu semua hewan kurban akan disembeli dan dagingnya dibagikan kepada warga setelah sholat Isya begitu.
Proses penyembelihan dilakukan setelah sholat Isya dan distribusinya bisa dilakukan hingga tengah malam.
Ada perubahan tahun ini. Tadi Humas Masjid Istiqlal sendiri mengatakan bahwa proses pemotongan dari daging-daging kurban itu
Ataupun hewan-hewan kurban akan dilakukan setelah sholat zuhur sekitar pukul 3.30 ataupun pukul 4 sore.
Nah, nantinya daging-daging tersebut bisa didistribusikan lebih awal sekitar pukul 10 atau pukul 9 malam hingga pukul 10 pagi.
Dan ini dimaksudkan agar menjaga kesegaran dari daging-daging kurban yang nantinya akan dibagikan.
Dan untuk mekanismenya sendiri nanti.
Panitia kembali lagi warga tidak bisa datang ke Masjid Istiqlal.
Melainkan memang beberapa waktu sebelumnya memang sudah dibagikan nomor-nomor dan sudah ada data begitu.
Siapa saja yang berhak mendapatkan daging daging kurban tersebut.
Dan nantinya panitia dari kurban Masjid Istiqlal sendiri yang akan langsung ke rumah warga mendistribusikan daging-daging kurban tersebut. Reinhard.
Baik, terima kasih Fitriah Sungkar untuk laporan Anda langsung dari Masjid Istiqlal di Jakarta.